Rabu, Kamis. Lu udah lupa sama hari apa?
Tentang baru naik gaji juga hari Jumat demplon.
Gak berasa ya udah hari Jumat lagi.
Berarti tanggal berapa ya?
Tanggal juga lupa lo.
Papa sama Mama antarin aku ke sekolah ya.
Rena tuh bener-bener sayang sekali sama kalian.
Maafin mama ya, kemarin-kemarin udah misahin kalian.
Mama gak salah.
Kemarin kan memang udah keputusanku sama Andin juga.
Iya, lagi pula mami juga gak misahin kok Rena sama kami berdua.
Orang mama selalu ngizinin kan kalau Rena mau main ke rumah.
Yuk ikut sarapan sekalian.
Ini semuanya Rena yang bikin loh rotinya.
Wah, ini Rina semua yang bikin?
Sih?
Gak usah sayang, makasih.
Tante mau terima kasih sekali sama kamu ya.
Kamu sudah nemenin tante selama ini.
Aku seneng kok ngeliat tante udah sebahagia ini.
Aduh, sayangnya.
So much. Sering main sini ya.
Sekali lagi terima kasih ya.
Karena kamu juga udah ngejagain Rena dengan baik.
Aku juga seneng banget jagain Rena.
Makasih banyak ya.
Saya udah banyak repotin kamu.
Yaudah kalau gitu aku pamit ya.
Selamat praktek ya.
Ada yang pengen aku obrolin sama Michi.
Urusan perempuan kali.
Uya masukin tasnya ke bagasi.
Ada yang mau aku omongin sama kamu.
Aku mau ngomong terima kasih banyak sama kamu.
Karena kamu udah ngebantuin aku.
Mas Al dan Mama Rosa.
Walaupun aku tahu dulu kamu.
Kamu sangat mencintai Mas Al kan?
Kamu malah ngebantu.
dan kamu malah ngebantuin aku
dan kamu malah ngebantuin aku

semua untuk alih setiap kesempatan
kalau mas al aja ilham ya
mas al perlala perlala

Papa perlu bicara sebentar sama Elsa.
Kayaknya serius banget.
Nanti aja kita ngomong di Taman Senopati ya.
Gak apa-apa, silakan Pak.
yaudah sayang aku pergi dulu ya
iya pergi dulu ya no
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa mau bicara apa dengan Elsa ya?
Apa ada hubungannya dengan kejadian kemarin?
Terima kasih, Mbak Mir.
Ini tuh hari Kamis apa?
Hari Rabu sih, Mbak Mir?
Lu udah lupa sama hari apa?
Mentang baru naik gaji juga.
Hari Jumat demplon.
Gak berasa ya udah hari Jumat lagi.
Berarti tanggal berapa ya?
Tanggal juga lupa lo.
Awas ntar pecah lo.
Ulang tahun pernikahannya Mas Al sama Mbak Andin yang ke-6 bulan.
Besok Al dan Andin 6 bulan pernikahan.
Iya, 6 bulan pernikahan Andin sama Pak Bos.
Ya ampun gak berasa banget ya Ki ya. Perasaan tuh.
Ya, gue baru banget kemarin tuh ngadirin ke acara kondangannya mereka. Eh, sekarang udah 6 bulan. Aduh, semua.
Semoga di pernikahan yang ke-6 bulan ini Mas Al sama Mbak Andin semakin
Saya dengar emang bener besok.
Ada pas waktu mereka lagi ngerayain.
Ulang tahun pernikahan yang 1 bulan.
Ngajakin ulang tahun pernikahan satu bulan.
Ke Mas Al buat ngerayain.
Mas Al juteknya, Bu.
Macan betina hamil aja kalah jutek, Bu.
Orangnya pantang menyerah.
Mas Al di
Terus sekarang.
Mas Al nih yang kepatil sama Mbak Andin.
Can you two help me? Kalian berdua bisa.
Sebenarnya kita mau ngobrolin apa sih?
Bikin gue panik aja deh.
Papa kenapa ya nggak angkat-angkat?
Ada apa sih ini?
Apa jangan-jangan ada kaitannya sama Elsa?